Pada hari Rabu tanggal 15 Maret 2023, polisi mendapatkan laporan soal penemuan koper merah berisi mayat di Desa Singabangsa, Kecamatan Tenjo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Ini adalah titik TKP-nya dan memang mayat yang ditemukan dalam koper merah tersebut tidak memiliki identitas dan diduga korban mutilasi.
Mayat dalam koper tersebut ditemukan tanpa kepala dan kaki dan berjenis kelamin laki-laki.
Selain itu, jenazah juga memiliki tato di lengan kiri bergambar manusia abstrak.
Saya berada di Desa Singabangsa, lebih tepatnya di Jalan Kampung Baru.
ini adalah titik tkp tempat penemuan koper merah berisi mayat
mutilasi ini dikenal sebagai koper merah berisi mayat yang ditemukan dalam koper merah tersebut tidak memiliki identitas dan diduga korban mutilasi
Nah, sudah ada bersama saya ini Ibu Isa.
Ibu Isa kemarin merupakan salah satu warga sekitar yang menemukan koper tersebut.
Bu Isa, boleh tolong ceritakan sedikit.
Sebenarnya tuh kemarin apa yang terjadi sih?
Kira-kira jam berapa tuh?
Itu perkiraan 7.30.
Yang pertama menemukan koper itu ada ipar saya.
Terus ini koper siapa?
Gitu. Nggak tahu kata temannya itu.
Boro-boro saya punya koper gitu kan.
Terus kata saya itu, buka, buka.
Coba pengen lihat.
Siapa tahu itu ada uang sekoper gitu kan bercandanya.
Terus penasaran kan tuh.
Udah dibuka itu.
Cuman sedikit kan itu dibukanya.
Terus kelihatannya cuma pantatnya.
Lebarin, bukannya lebarin gitu.
Terus dilebarin sama adik ipar saya lagi tuh.
Baru itu udah dibuka.
Lebar baru kelihatan semua itu.
Lalu habis itu Ibu Isa, adik ipar, dan keluarga lain yang menemukan koper tersebut, apa yang kalian lakukan?
Ya kalau sesudah itu kan itu koper ditutup lagi.
Terus ditutup lagi, ada ipar saya berangkat kerja.
Saya pulang ke rumah, kan udah banyak orang.
Ibu Isa lapor ke Pak RT, Pak RW atau bagaimana nih?
Terus dipanggil.
Ada ipar saya udah manggil Pak RT, ada ipar saya pergi kerja.
Nah, berarti setelah panggil Pak RW baru tuh pihak kepolisian datang mengolah TKP begitu ya.
Bu Isa, saya penasaran nih.
Di Desa Singabangsa ini sebenarnya sudah pernah ada kejadian seperti ini nggak sih?
Kejadian mengenaskan, mengerikan seperti ini?
Kayaknya belum ada sih, belum pernah.
Belum ada yang kejadian kayak begini gitu.
Ini baru pertama.
Setelah ditemukan, tim Reserse Kriminal Kepolisian Sektor Tenjo bersama tim INAFIS atau Indonesia Automatic Fingerprint Identification System.
Langsung menggelar olah tempat kejadian perkara di Jalan Kampung Baru.
Mayat kemudian dibawa ke RS Polri Kramat Jati, Jakarta Timur untuk diotopsi.
Kamis 16 Maret, Kapolres Bogor AKBP Iman Imanuddin membentuk tim khusus untuk menyelidiki kasus dugaan mutilasi tersebut.
Dugaan awal di situ tempat pembuangannya.
Sudah membentuk tim khusus untuk pengungkapan kasus.
Mudah-mudahan bisa segera kami identifikasi mayatnya.
Kemudian kami juga bisa segera mengidentifikasi pelakunya.
Menurut pihak kepolisian, lokasi penemuan mayat merupakan jalur alternatif penghubung Bogor dan Tangerang.
Identitas mayat masih belum diketahui hingga Kamis sore.
Kamir Mursalim, Kartika Bagus, Jawa Barat.